Astaga, kenapa mereka berantem?
Lo mau tau mau gue apa?
Karena Riri itu gak pantas buat lo.
Lo harus ambil keputusan.
Andi atau Haris.
Lo mau ngapain sih?
Ada yang harus lo tahu soal Riri.
Jantung dia nggak akan kuat.
Karin ngapain lagi datang ke sini?
Kamu ngapain datang ke sini?
Alia kangen tuh sama kamu.
Alia mau main sama Om Baik.
Kamu tega lihat Alia kayak gitu?
Selama lo kemarin di Amerika.
Kakak lo itu macarin Riri.
Lu gak usah mancing-mancing gue ya.
Gue udah tahu soal gosip itu.
Dan gue udah tanya langsung ke kakak gue.
Gue kasih tau sama lo.
Itu buang-buang waktu lo.
Tapi kakak lu gak jujur kan sama lo?
Dia pasti nggak cerita waktu dia ngejar-ngejar Riri.
Sampai dia pingsan.
Dia juga muntah-muntah.
Menurut diagnosa gue sebagai calon dokter,
Biasanya kalau orang muntah-muntah itu.
Tanda dia lagi hamil.
Gak menutup kemungkinan.
Riri bukan cewek sembarangan.
Dan kakak gue, apa yang lu tuduhin, itu semua fitnah.
Ih, apaan sih lo?
Eh, kalau lu nggak percaya, lu tanya langsung sama Riri biar dia jelasin sama lu.
Nurdin kenapa lagi sih?
Bikin keributan lagi ya?
Kamu mau mangga?
Kamu ngeliatin aku kayak gitu?
Tadi Nurdin bilang sama aku.
Mengandung anak Mas Haris.
Ya ampun, Nurdin bilang begitu.
Dia tahu dari mana?
Enggak, pasti dia nebak-nebak.
Dia nggak tahu dengan pasti.
Kamu percaya apa kata
Ri.
Gak seharusnya nuduh kamu.
Aku tahu kamu marah pasti.
Aku gak akan percaya sama omongan orang lain.
Termasuk omongannya si Nurdin.
Dia itu pengen ngedapetin kamu, Ri.
Makanya dia halalin segala cara untuk bisa dapetin kamu.
Andi begitu percaya dan membela aku sampai berantem sama Nurdin.
Padahal aku sama Haris sudah membohongi dia.
Aku gak pantas dibela seperti ini.
Maafin aku, Ndi.
Terima kasih, Om Baik. Alia senang banget makan siang sama Om Baik.
Iya, sama-sama. Habisin makanannya ya.
Aku yakin dengan manfaatin Alia,
Pelan-pelan pasti Haris akan luluh dan kembali ke pelukanku.
Dia janjian di sini sama gue tapi belum datang.
Si Haris sama perempuan.
Selama ini lu deketin Riri, sekarang lu deketin perempuan lain.
Banget nih cowok.
Sekarang selera lu janda anak satu ya?
Jangan-jangan anak lo?
Haris, Haris, Haris, udah Haris, udah Haris.
Jangan emosi.
Kamu tunggu di sini aja.
Lu gak ada kapok-kapok apa cari masalah sama gue, hah?
Gue emang sengaja nyari masalah sama lo, kenapa?

Lo mau tau?

Karena Riri itu gak pantas buat lo.
Lo tuh sebenarnya cintanya sama siapa sih, Rik?
Andi atau Haris?
Ya setahu gue kan lo tuh pacaran sama Andi.
Tapi gue baru dengar kabar katanya lu juga pacaran sama Haris.
Mas Arman tahu dari mana semua ini?
Jangan dimainin perasaan mereka.
Mereka itu adik kakak loh.
Mas dengar dari siapa sih?
Ya, Tanti cerita soal hubungan kamu sama Haris.
Lo kan tahu gue tuh cinta sama Tanti.
Tapi Tanti cintanya sama Haris.
Dan sekarang lo juga malah pacaran sama Haris.
Tanti cinta sama Haris.
Kenapa hidup begitu rumit?
Aku dan Haris saling mencintai.
Tapi nggak bisa bersatu.
Sedangkan di luar sana.
Ada banyak orang yang cintanya bertepuk sebelah tangan.
Ke sini pagi-pagi?
Aku ke sini mau ketemu sama orang tua kamu.
Aku mau ngelamar kamu, Ri.
Andi ngelamar Riri.
Kalau gitu biar saya panggilkan dulu orang tua saya.
Tante, Andi duduk.